Dipecat atau enggak, terserah.
Biar jelas urusannya.
Dede bayinya kembar ya, Ma?
indri seneng kok ma
indri seneng kok ma
Kalian berdua udah tahu.
Anak lu sendiri.
Lu nggak kasih tahu.
Indra udah dikasih tahu Oma.
Tadi bilangnya belum dikasih tahu.
Andri yang belum dikasih tahu.
Kasih.
Ngomong. Lagi keluar, Mak.
Papa jangan pulang dulu.
Ada Oma di rumah.
Di rumah siapa?
Di rumah kita.
Papa di mana sekarang?
Di rumah kita, depan rumah kita.
Kak, ada papa di luar.
Lo ngapain begitu?
Si Indri itu kan lagi telpon.
Pa.
Ada oma.
Papa jangan pulang dulu ya.
Papa kok pakai turun dari motor ya?
Nggak bisa dihubungin, Mak.
Lu udah kasih kode kali.
Akang lagi cari kerja.
Kenapa lu mesti rahasiain dari gue?
Hamil lu rahasiain.
Kembar lu rahasiain.
Minah takut mak marah.
Kalau lu hamil.
Kan lu udah tua.
Anak lu udah pada gede-gede.
Hamil itu kan bisa dicegah.
Tapi ini enggak, lu nggak cegah.
Nggak bisa dicegah.
Nggak mungkin gua marah.
Tapi kalau mau cegah kembar.
Tuh, Kak Indra tuh.
Enggak.
Ternyata lu gak kenal sama gue.
Sama emak lu sendiri.
Justru karena Minah kenal makanya takut, Mak.
Gua galak ada alasannya.
Ngadu sama anak-anak lu. Gua.
Oma jangan pukulin Mama.
Eh Mina, lu tuh jangan ngarang-ngarang ya.

Tekan, tekan, tekan. Nah. Pelan.
Begitu kelakuan mamamu.
Supaya kalian marahin Oma.
Dikit lagi dorong begitu.
Beneran tadi kram, Mak.
Nah, gitu, Ma.
Kalau dimarahin pura-pura kerang.
Kaki-kaki Indra juga kram, Ma.
Mah, tolong mah.
Ma, tolong, Ma.
Indra juga kram, Ma.
Dipecat atau enggak, terserah.
Biar jelas urusannya.